Peraturan Presiden nomor 20 tahun 2018 ditandatangani Presiden Joko Widodo pada 26 Maret lalu.
Dengan Perpres ini Jokowi berharap bisa mempermudah tenaga kerja asing masuk Indonesia.
Yang berujung pada peningkatan investasi dan perbaikan ekonomi nasional.
Kita lihat seperti apa tren peningkatan tenaga kerja asing di Indonesia.
Kita lihat datanya, ini data dari Kementerian Ketenagakerjaan untuk tahun 2000.
Tercatat ada 77 ribu orang lebih tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia.
Sementara di tahun 2016 ini ada 80 ribu.
Jadi ada kenaikan 4,1% dari tahun 2015 ke tahun 2016 untuk tenaga kerja asing yang bekerja di Indonesia.
Sementara untuk tahun 2017 ini tren peningkatannya juga semakin tinggi, hampir 7%.
Di angka hampir mencapai 86 ribu orang untuk 2019.
Sehingga dengan adanya Perpres nomor 20 tahun 2018 untuk tenaga kerja asing.
Ini juga berpotensi akan meningkatkan tren peningkatan.
Secara persen untuk tahun ke tahun dan juga tentunya secara jumlah untuk tenaga kerja asing.
Yang bisa bekerja di Indonesia.
Karena lagi-lagi Presiden Jokowi ini meminta untuk mempermudah.
Dan juga memberikan fasilitas kepada tenaga kerja asing yang ingin bekerja di Indonesia.
Agar investasi dan juga ekonomi bergulir juga tentunya lebih cepat.
Dalam perpres ini juga bukan dengan mudah tenaga kerja asing untuk bekerja di Indonesia.
Karena memang ada syarat syarat dan juga ada peraturan yang harus dituruti.
Oleh para pemberi kerja.
Untuk tenaga kerja asing seperti misalnya ada jabatan tertentu dan juga dalam waktu tertentu.
Sehingga jika satu jabatan yang biasanya memang top management.
Karena memang tenaga kerja asing yang bekerja di Indonesia ini adalah.
Harus tenaga kerja yang skill ataupun juga tenaga kerja yang memiliki.
Kemampuan khusus yang tidak dimiliki mungkin oleh banyak orang Indonesia.
Sehingga memang untuk jabatan dan juga periode bekerjanya ini sudah ditentukan.
Pada saat pemberi lowongan kerja pun juga pemberi kerja ataupun perusahaan.
Dan juga badan yang ingin mempekerjakan tenaga kerja asing.
Ini harus sudah menentukan dan juga ditentukan dulu ataupun diberikan dulu.
Sebenarnya kepada warga negara Indonesia.
Sehingga jika jabatan tersebut tidak ada warga negara Indonesia yang menurut.
Perusahaan dan juga badan tidak capable atau juga tidak mampu untuk menduduki.
Posisi tertentu sehingga memang baru bisa diberikan kepada tenaga kerja asing.
Namun jika dengan catatan bahwa ini sudah diberikan dulu lowongan kerjanya.
Seperti itu untuk warga negara Indonesia.
Dan juga untuk peraturan-peraturan memudahkan.
Ini kalau kita lihat dari Perpres 2018 nomor 20 tahun 2018 ini juga harus kembali.
Ditekankan bahwa ini adalah pekerja dengan skill ataupun juga pekerja dengan.
Kemampuan khusus yang memang didatangkan dari luar.
Sehingga memang warga negara Indonesia mungkin belum mengetahui mungkin tentang teknologi.
Kemudian juga mungkin tentang cara pekerjaannya tertentu gitu.
Sehingga memang akhirnya perusahaan ataupun juga badan yang ada.
Indonesia ini bisa mempekerjakan warga negara asing.
Masuk ke Indonesia.
Tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia ini akan semakin tinggi.
Kemudian kita lihat di slide selanjutnya, ini adalah negara asal tenaga kerja asing ini pada tahun 2000.
Saja didominasi oleh Tiongkok.
Tenaga kerja asing asal Tiongkok ini mencapai 25 ribu orang atau tepatnya 24.804 orang.
Kemudian disusul oleh Jepang, yang orang Jepang ataupun warga negara Jepang yang bekerja di Indonesia pada tahun 2017.
Ini mencapai 13.500 orang.
Kemudian disusul oleh Korea Selatan.
Ini didominasi oleh negara-negara dari Asia, ini hampir 10.000 orang.
Sementara India ini ada 6.200 orang dan Malaysia ini ada empat.
600 orang.
Kembali dengan adanya kemudahan tentunya juga tidak boleh dilepaskan dari pengawasan oleh pemerintah karena memang ternyata dari hasil kajian dan juga riset Komisioner Ombudsman.
Itu Laude Ida dalam jumpa persnya di kantor Ombudsman pada tanggal 26 April lalu justru ditemukan banyak sekali tenaga kerja yang unskilled.
Ataupun juga tenaga kerja yang bisa dikatakan levelnya buruh yang bisa juga sebenarnya dilakukan oleh banyak warga negara Indonesia.
sehingga inilah yang perlu dikaitkan dengan tenaga kerja yang tidak berkembang

dikaitkan dengan penyelenggaraan dan kegiatan di dalam kegiatan
Tenaga tenaga kerja asing saja yang memiliki skill tertentu yang bisa bekerja, namun juga yang tidak memiliki skill ini harus tidak boleh bekerja tentunya.
Karena ini juga akan mematikan lapangan kerja untuk warga negara Indonesia. Karena dari hasil Ombudsman ini justru dari beberapa proyek khususnya yang investor besarnya ini berasal dari Tiongkok, ini justru sampai ke level buruhnya yang paling rendah ini justru mempekerjakan warga negara.

mempekerjakan warga negara tiongkok inilah yang dipaparkan oleh komisioner ombudsman laude ida
Dalam sejumlah proyek investasi Tiongkok yang memakan investasi.
Memang cukup besar sehingga memang ditemukan justru orang Tiongkok yang bekerja ini tidak.
Hanya di level top management ataupun juga orang-orang dengan memiliki skill tertentu, namun.
Juga orang yang bekerja kasar ataupun juga buruh warga negara Tiongkok yang bekerja di investasi.
Investasi Tiongkok. Inilah yang dipaparkan oleh Komisioner Ombudsman, sehingga inilah lagi yang
Harus dilakukan oleh pemerintah pengawasannya tentang tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia.
Karena memang harus memiliki skill tertentu yang warga negara Indonesia ini belum memiliki. Dan
Juga posisi ya memang mungkin warga negara Indonesia belum mampu ataupun juga capable di posisi.
Tertentu. Sehingga inilah baru ada.
Peluang ataupun juga chance untuk perusahaan dan juga badan merekrut tenaga kerja asing untuk.
Bekerja di Indonesia. Dan kita lihat untuk profesinya, ini paling banyak tenaga kerja asing di Indonesia.
Adalah bekerja di sektor profesional. Kembali dengan profesional berarti adalah pekerja-pekerja dengan
Skill tertentu, yaitu mencapai hampir 24 ribu orang ini untuk tahun 2017. Kemudian juga manajer, tentu top management ini mencapai.
Orang yang diisi oleh warga negara asing ataupun juga tenaga kerja asing di perusahaan-perusahaan di.
Tanah air. Kemudian ada direksi, ini levelnya 15,6 ribu orang, kemudian konsultan ini mencapai 12.
Orang lebih dan teknisi ini mencapai hampir 10.000. Kembali teknisi ini juga adalah untuk sharing.
Teknologi yang mungkin belum ada di Indonesia kemudian didatangkan oleh perusahaan-perusahaan.
Tertentu dan baru bisa dikendalikan ataupun juga dioperatori gitu oleh orang-orang tenaga kerja asing.
Yang memang kembali dalam jangka waktu tertentu orang ataupun tenaga kerja asing ini harus.
Bekerja sama dengan warga negara Indonesia sehingga pada saat WNI ataupun juga warga negara Indonesia.
Sudah mampu melakukan hal-hal yang belum bisa dilakukan sebelumnya, seperti misalnya adalah hal-hal.
Yang bentuknya teknis kemudian juga teknologi, pada saat orang Indonesia sudah mampu menduduki.
Jabatan yang sama dengan tenaga kerja asing, maka tenaga kerja asing tersebut harus hengkang dari.
Indonesia dan posisi tersebut akan diisi oleh warga negara Indonesia. Kembali ini adalah yang
Dilakukan oleh pemerintah tentang pengawasan karena jangan sampai justru lapangan kerja.
Dengan banyaknya proyek-proyek investasi yang masuk ke Indonesia, lapangan kerja yang
Harusnya bisa ditujukan oleh warga negara Indonesia justru dimakan oleh tenaga kerja asing.